Timnas basket putri Indonesia mengukir sejarah melalui peraihan medali emas SEA Games ke-32 Kamboja.
Ini merupakan kali pertama tim basket putri Indonesia menjadi juara di ajang ini.
Bermain di Basketball Arena Morodok Techno Stadium Kamboja.
Timnas basket putri Indonesia mengatasi perlawanan Singapura dengan skor
Timnas basket putri berhasil memastikan medali emas sejak Sabtu lalu.
Usai meraih kemenangan keempat atas tuan rumah Kamboja.
Laga terakhir melawan Singapura membuat Indonesia keluar sebagai juara.
Dengan menyapu bersih pertandingan di sistem kompetisi round robin.
Indonesia sebelumnya juga mampu mengalahkan Filipina, Malaysia, Thailand selama kompetisi ini berlangsung.
Meski cabang olahraga basket putri sudah memastikan juaranya,
Prosesi pengalungan medali akan dilakukan setelah seluruh pertandingan usai.
Tepatnya pada 15 Mei mendatang. Game terakhir juga lawan Singapura, kita finish strong, maksudnya di